Aduh, pada aus.
Emang kamu bawa dari mana tadi? Bukan Fanta deh.
Aku malah jadi tambah kangen sama kamu.
Ya, terus gimana Bel kondisi kaki lo? Udah baik kan?
Kata dokter sih.
Untuk sementara kaki gue.
Kaki gue gak bisa jalan dulu, Mon.
Tapi jujur gue malah makin takut.
Dengar dokter ngomong kayak gitu.
Ya itu kan karena artinya.
Kemungkinan kaki gue cacat tuh semakin besar.
Enggak kok, Bel.
Itu semua kata dokter.
Tapi gue yakin banget kok.
Di saat lu mau minta dengan sungguh-sungguh sama Allah.
Semuanya pasti bakal jadi lebih mungkin.
Karena buat dia gak ada yang mustahil.
Dan insya Allah nggak ada yang nggak mungkin.
Di saat kita mau serahin semuanya Allah.
Artinya kalau aku minta sama
Sama Tuhan.
Supaya kamu jadi pacar aku.
Pasti dikabulin dong ya.
Ya udah Bel, aku keluar dulu sebentar.
Wah, cuma ke depan aja sebentar.
Jangan lama-lama ya, Mon.
Gue harus gimana lagi untuk nyikapin semua ini ya?
Gue gak mau ngasih pengharapan palsu ke Bella.
Tapi kalau gue ungkapin semuanya ini.
Yang ada Bella malah gak ada harapan untuk cepat sembuh.
Bimbing hamba ya Allah.
Untuk bisa bijak menghadapi semua ini.
Raya pasti udah ceritakan semuanya sama lo.
Gue ngelakuin ini semua.
Karena gue cuma pengen Bella tuh bisa cepet sembuh.
Gue gak ada niat yang lain kok, Mon.
Tapi intinya karena gue tahu Bella tuh paling cinta sama lo.
Jadi gue pikir kalau gue pakai nama lo.
Itu akan memotivasi dia biar dia itu bisa cepat sembuh.
Ya, tapi kan itu menurut pikiran lo sendiri.
Ya, gue tau gue salah kok, Man.
Bella tadi juga udah marah sama gue karena ternyata sekarang dia tahu.
Selama ini yang kasih semua ini itu ke dia tuh gue.
Tau gak dia tadi tuh marah besar sama gue.
Gue juga gak sepenuhnya nyalahin lo kok.
Ya karena mungkin gue sadar sekarang.
Kalau apa yang lo lakuin ini semua untuk kepentingan Bella.
Untuk kesembuhan dia juga.
Jadi sekarang kita clear kan?
Gak ada masalah.
Lo udah mau ngertiin perasaan gue.
Malah sekarang gue mau minta tolong sama lo.
Buat lo jagain Bella.
Kasih dia support terus.
Karena kasihan kondisi dia lagi kayak gini.
Lo tenang aja, Mon.
Gue janji gue akan selalu ada buat Bella.
Gue akan selalu support dia.
Asal apa pun yang lo lakuin semua.
Itu demi kepentingan Bella aja.
Gue ini sekarang lagi cari kerjaan.
Untuk ngebantuin biaya pengobatan Bella.
Gue tahu semua ini tuh gak murah, men.
Butuh biaya yang besar.
Ya meskipun tante sendiri nggak bilang jumlahnya berapa.
Tapi gue tahu ini semua pasti mahal.
Jadi nyokapnya Boy, dia kan orang advertising.
Biar Boy kenalin.
Ya barangkali aja kan ya nyokapnya setuju kalau lo jadi bintang iklannya.
Secara lo look lo bagus, keren.
Ya, mudah-mudahan deh.
Nih. Ini gue lagi ada sedikit bekal.
Lo tolong kasih ini ke Bella ya.
Mungkin gue gak bisa bantu banyak.
Ini jangan dari gue.
Lo bilang aja nih dari lo.
Tapi kenapa nggak lo langsung yang kasih ke Bella?
Bella tuh pasti akan lebih seneng, men, kalau lo sendiri yang ngasih ke dia.
Ya mungkin dia bakal lebih senang kalau gue kasih langsung ke dia.
Tapi gue gak mau ngasih pengharapan palsu, Nul.
Jadi gue minta tolong, lo jangan bilang kalau ini dari gue.
Bilang aja dari lo.
Bel, kalau gitu gue sekalian pamit aja ya.
Gue masih mau nyamperin Ian juga.
Mau jenguk dia.
Ya, sama-sama Bel.
Pokoknya gue juga berdoa kok untuk kesembuhan lo.
Gue duluan ya.
gue harus ke tempat cabut ya
gue mau nyamperin ian dulu
Thank you banget sekali lagi.
lo tolong jaga wilayah
Ini pasti masih marah sama gue.
Terus gimana caranya gue ngasih duit ini ke Bella?
Oke anak-anak, sepertinya cukup.
Mungkin tinggal dimaksimalin lagi.
Bu Devi ada yang mau ditambahin?
Sepertinya sudah cukup, Pak. Oh, iya.
Tepuk tangan buat Bu Dona.
Anak-anak, minum dulu yuk.
Udah pada aus kan?
udah datang sih bu
Bu Dona lagi mau usaha bikin buka warung sirup.
Tahu aja sih ah. Semua faktanya.
Dari mana tadi? Makan Fanta deh ini kayaknya. Dari dapur. Ya, ya udah. Oh. Ambil makanannya gitu. Iya, iya. Akhirnya.
Hari ini cukup ya sampai di sini. Jadi.
Buang pada tempatnya ya. Kalau emang.
Sini ya. Ya, dari kalian ada yang mau
Tambahin? Ayo kita cabut, Bob. Mau ke mana sih?
Aduh, mau ke mana?
Gue masih aus.
Terima kasih. Selamat siang.
Mau ke base camp warung Babe.
Duh, kalau ke base camp sih kayaknya gue gak ikut deh.
Soalnya kan nanti sore juga kita ketemuan di tempat latihan futsal.
Yaudah, kalau gitu gue cabut ya, soalnya gue harus ketemuan sama Zaki nih.